Delapan kelurahan di Kota Prabumulih, Sumatera Selatan yang berada di sepanjang aliran Sungai Kelekar tercemar tumpahan minyak mentah.
Akibat pipa minyak milik Pertamina HRZ 4 yang bocor.
Air sungai tercemar dan tak bisa digunakan.
Minyak mentah juga telah mencemari sumur warga.
Kondisi ini membuat warga khawatir, selain karena mereka menjadi sulit mendapat air bersih.
Minyak mentah yang tumpah berbau sangat tajam.
Warga takut hal itu bisa memicu kebakaran.
PT Pertamina EP Prabumulih Field telah mengerahkan petugasnya untuk membersihkan tumpahan minyak.

yang meluber hingga rumah warga
Petugas dari Dinas Lingkungan Hidup Kota Prabumulih juga mengawasi.
Segera, yang pertama sekali.
Segera menanggulangi titik kebocoran.
Yang sudah ditemukan yang di dekat aliran sungai tadi.
Setelah itu baru kita melakukan pembersihan.
Pemaparan dan pemulihan.
Pemulihan warga-warga yang terdampak.
Hingga kini belum diketahui penyebab bocornya pipa minyak tersebut.
Hanif Kairandi, Prabu Muli, Sumatera Selatan.